Kamu ke pangkalan aja.
Beh. Wah, mau pada ke mana lu berdua? Gua mau ke depan sono, nganterin si Odi beli kunci sepeda.
Makanya, ayo gua ajak.
Laras baru pulang kuliah.
Tapi tadi mampir ke supermarket dulu.
Eh, Laras tahu nggak tempat jual lipstick yang bagus?
Bagas, ibu mau pergi dulu sebentar.
Emangnya mau ke mana, Ibu?
Ibu mau nyariin bapakmu.
Emangnya Bapak kenapa?
Wes pokoknya cah cilik.
Gak usah banyak nanya kamu.
Yang penting kamu tetap di rumah, jangan ke mana-mana.
Jadi kapan kita bisa buka puasa bareng?
Makasih Bang Ojak.
Itu Kak Tikanya ada, sekalian aja.
Purno, ngapain lo di sini?
Oh ya, Kak.
Kalau temen kakak yang jualan makeup itu masih jualan nggak?
Iya, yang waktu itu kalau nggak salah Laras beli lipstiknya deh.
Masih kok kayaknya ya. Kenapa emangnya?
Ini Bang Ojak mau beli lipstick.
Beli buat siapa?
Ih, so sweet banget sih.
Tunggu ya, saya periksa dulu deh bentar.
Ono apa to, Bu?
Oh, Bapak beneran toh di rumahnya Mas Dedi?
Beneran, Bu, masa Bapak bohong? Tadi Bapak udah bilang.
Lah tadi Bagas bilangnya Bapak ke rumah Pak Odi.
Ke rumah Pak Odihnya tadi. Terus Bapak ke rumahnya Mas Dedi.
Kenapa, Mbak Yuni?
Enggak kok, Mas Dedi.
Nggak ada apa-apa.
Det, Man, saya pulang dulu ya.
Mau ke mana, Ndro?
Anu, Bagas sendirian dari rumah, kasihan.
Duluan ya. Assalamualaikum.
Malu isin.
Ya udah ditunggu ya. Makasih.
Orangnya mau ke sini nih, deket kok, mau nunggu.
Oh, Tika, saya balik ke pangkalan aja deh.
Nah nanti kalau udah mau datang, suruh Laras aja telepon saya.
Oke, siap-siap.
Babe dari mana?
Rumah Pak RT.
oh mbak be pengurus rt juga
Juga. Kagak.
Ngurus diri sendiri aja susah.
Jadi gimana?
Jadi, emang udah siap?
Udah tinggal mulai.
Tunggu bentar ya.
Mas Purno, tunggu sebentar ya, Mas Purno.
Tunggu bentar, saya ke dalam dulu ya.
Saya mau ajarin Laras bikin bukaan.
Gue bantuin deh. Oh.
Pak RT minta bantuan gua.
Sebarin ke orang kontrakan.
Buat orang yang mau pulang kampung, Be.
Buat yang ngontrak, Be.
Saya mau dong satu.
Saya kan ngontrak juga.
Babe mau ke mana?
Gue mau sholat dulu.
Kalau ingat kejadian kemarin.
Jadi pengen beli itu, Ji.
Beli rantai buat kunci sepeda.
Bekas sepeda lo?
Masya Allah, Di.
Kan cucu gue cuma minjem sebentar.
Masya Allah, Pak Haji.
Bukan begitu maksudnya.
Maksud saya, Pak Haji.
Saya mah tidak nyalahin Neng Alia.
Begini, Pak Haji.
Kalau saya bawa sepeda keluar atau di mana.
Jadi bisa dikunci, dirantai pakai kunci sepeda.
Ah, Pak Hajinya aja sensitif pisan atuh.
Enak aja lu.
Tika mau bantuin Laras bikin bukaan.
Ah, alasan Mas Pur aja.
Paling Mbak Tika nggak enak ngusirnya.
Diusir secara halus, Pur.
Berarti gini dong, Tis.
Beh. Wah, mau pada ke mana lu berdua? Gua mau ke depan sono, nganterin si Odi beli kunci sepeda. Ah, jalan-jalan.
Nggak ngajak gua, egois lu. Siapa egois? Gua kagak ketemu lu dari tadi. Kan sekarang ketemu. Makanya.
Ayo gua ajak. Wah, gua kagak bisa. Gua mesti keliling kontrakan. Ah, kagak bisa minta diajak. Egois lo, Im. Lu egois.